Kepolisian menyatakan rencana akan adanya unjuk rasa di depan kantor Kedutaan Besar Perancis di Jakarta pada Jumat 30 Oktober 2020 adalah kabar bohong.
Kepolisian telah menerima permintaan izin demonstrasi serupa, tapi itu pada Senin 2 November.
Kapolres Jakarta Pusat, Komisaris Besar Polisi Heru Novianto menyatakan ada pihak tak bertanggung jawab yang menyebarkan informasi bohong tentang rencana aksi unjuk rasa pada Jumat siang.
Meski begitu, sejumlah aparat dari TNI dan kepolisian berseragam lengkap dengan kendaraan anti huru hara tetap disiapsiagakan untuk mengamankan lokasi.
Hari ini tidak ada aksi karena pemberitahuan secara resmi ke Polda Metro dalam ini ke Dirintel itu dilaksanakan hari Senin tanggal 2.
Memang ada flyer-flyer ini, sebaran-sebaran ini bahwa sini ada aksi.
Setelah mereka datang kita tanya mau ngapain, mau ini tujuannya apa, siapa yang memimpin.
Mereka tidak tahu. Nah, jadi memang aksi akan dilaksanakan di tanggal 2 hari Senin.
Namun kita kepolisian tetap mengantisipasi akan adanya massa yang datang, kita akan himbau untuk pelaksanaan aksi di hari Senin.